Halo, selamat malam. Ruang publik politik tanah air belakangan riuh dengan berbagai pernyataan bombastis.
Yang jadi kontroversi, Sontoloyo, Genderuwo, dan kawan-kawannya ini memenuhi perdebatan politik di ruang publik.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat lebih dalam lagi makna tersirat dan tersurat dari perdebatan politik belakangan ini.
Bersama saya Budi Adiputro, Anda menyaksikan Layar Pemilu Terpercaya.
Indonesia first. Make Indonesia great again. Hati-hati.
Banyak politikus yang baik-baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Bukan narasi yang menakut-nakuti, bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan.
Jangan takut sama genderuwo atau sontoloyo.
Ya, saling serang menggunakan berbagai istilah tampaknya tengah jadi tren politik belakangan.
Kali ini giliran setan di mitos Indonesia, apalagi kalau bukan genderuwo yang terkenal.
Kemudian jadi pilihan kata untuk dilontarkan dua kubu.
Yang tengah beradu dalam pilpres mendatang.
Puisi Genderuwo di istana oleh Fadli Zon dibalas melalui puisi Genderuwo juga di Senayan oleh Sekjen P3 Arsul Sani.
Tidak hanya itu, penyanyi Tompi juga sempat menyinggung kata genderuwo saat bernyanyi di acara Hari Ulang Tahun Partai Solidaritas Indonesia.
Hingga membuat Jokowi dan pendukungnya tertawa.
Penggunaan berbagai istilah bernada konotatif.
Kerap mewarnai pertarungan dua kubu yang bertarung di pemilu Presiden 2009.
Jika sebelumnya ada beberapa istilah seperti Sontoloyo hingga Tampang Boyolali.
Kali ini giliran salah satu setan yang ada di mitos Indonesia jadi bahan saling serang antar dua kubu.
Setan itu adalah genderuwo.
Istilah genderuwo pertama kali muncul dalam pidato oleh Presiden Joko Widodo dalam acara pembagian sertifikat tanah.
Untuk masyarakat Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Jumat kemarin.
Genderuwo itu yang.
Cara-cara berpolitik dengan propaganda menakut-nakuti, menimbulkan kekhawatiran.
Yang kedua ketidakpastian.
Kemudian apa yang terakhir menjadi keraguan-raguan masyarakat.
Ini cara-cara politik yang benar.
Tak lama kemudian, genderuwo hadir dalam sebuah puisi.
Yang diunggah di akun Twitter milik politikus Gerindra Fadli Zon.
Dalam puisinya itu, Fadli menyebut.
Jika ada genderuwo di istana.
ada genderuwa di istana
Dan hanya bisa dilihat oleh indera penglihatan khusus.
Kubu petahana pun tak tinggal diam.
Puisi Fadli dibalas oleh Asrul Sani.
Politikus P3 sekaligus Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin.
Asrul Sani membalas puisi Fadli Zon dengan sebuah puisi berjudul.
Ada genderuwo di Senayan.
Kedua puisi ini pun viral.
Hingga menuai komentar pro dan kontra dari masyarakat.
Hingga para politikus yang saling bertarung.
Tak berhenti di situ.
Kata genderuwo kembali muncul.
Kali ini lewat nyanyian oleh Tompi.
Tompi saat itu memberi sambutan yang dikemas dalam sebuah nyanyian.
Saat menghadiri perayaan ulang tahun keempat.
Partai Solidaritas Indonesia di Tangerang, Banten.
Nyanyian Tompi pun disambut tawa.
Dari para hadirin kala itu.
Termasuk tawa dari Jokowi.
Dalam nyanyian itu pun Tompi juga tak lupa menyampaikan.
Agar para pendukung Jokowi untuk tidak takut menegur Presiden Jokowi.
Saat sedang keliru.
Kritik yang diberikan juga harus bertujuan.
Untuk kepentingan Indonesia di masa mendatang.
Ruang publik politik tanah air belakangan riuh.
Dengan berbagai pernyataan bombastis yang menjadi kontroversi.
ideologi dan politik yang berpengaruh dengan kepentingan indonesia
dan slogan seperti
Ada Make Indonesia Great Again.
Tampang Boyolali sampai hijrahnya.
Genderuwo dari dunia mistik ke dunia politik.
Jadi perbincangan tidak ada hentinya.
Presiden sendiri sampai mengeluh.
Bahwa politik ketakutan ala genderuwo.
Tengah bergentayangan saat ini di dunia politik.
Bagaimana para aktor politik kita menjawab.
Ketakutan presiden akan politik ketakutan.
Presiden takut akan politik ketakutan.
Ini juga diksi yang menarik.
Kita akan tanya kepada para narasumber saya.
Malam hari ini ada Mas Romahur.

ketua umum partai jokowi dan jokowi
ketua umum partai jokowi dan jokowi

terima kasih mas romy
Yang harus saya tanya menjawab berbagai hal.
Yang menjadi keluhan presiden.
Kemudian untuk menjelaskan makna.
Tersirat, makna tersurat.
Dari perang kata-kata antara.
Para jargon-jargon atau political giant.
Ini kita sudah kedatangan.
Mas Eka Wenats Wuryanta.
Ahli komunikasi politik dari Universitas Paramadina.
Yang banyak meneliti soal.
Komunikasi dan budaya politik juga.
Terima kasih Mas Eka sudah datang.
Siap untuk ini ya, menguliti.
Tapi sebelum saya akan putar.
Apa sih yang menjadi kegelisahan Presiden Jokowi?
Belakangan ini yang pastinya harus Anda jawab.
Tapi kok Presiden Jokowi belakangan ini.
Agak kalau bahasa.
Kenapa kayaknya seperti total football?
Nggak mau ngerem, nyerang terus.
Ya, karena kita kita di.
Seputar presiden juga memberikan masukan.
Bahwa Bapak tidak boleh diam terus juga.
Karena kan sudah dihajar.
Mulai dengan hoax soal PKI.
Dihajar soal hoax tentang pro asing.
Pro Aseng begitu kan.
Kemudian dihajar soal hoax persekusi ulama.
Masa diam terus begitu.
Jadi ada saatnya dong kemudian harus juga.
Menyampaikan kepada presiden.
Ada kalanya Bapak tidak bisa mengandalkan.
Semua jurubicara yang ada.
Presiden harus menyampaikan sendiri kan.
Oke, jadi Mas Romi salah satu aktor intelektual.
yang membuat presiden agak agak bergantung dengan hal ini ya
agak attacking belakangan ini ya
Itu semuanya kembali kepada beliau ya.
Tetapi paling tidak kita memberikan saran kepada beliau.
Untuk melihat secara objektif bahwa.
Bapak harus menegaskan, Pak.
Kalau Bapak sendiri tidak menegaskan bahwa.
Dari mana isu PKI itu muncul.
Saya itu siapa, bapak saya siapa, kakek saya itu siapa.
Akhirnya kan beliau berkali-kali muncul.
Dengan penjelasan-penjelasan itu.
Seperti terlihat seperti kaset istilah beliau itu.
Tapi kan yang ditemui beliau kan.
Forumnya berbeda-beda dan mereka kemudian.
Akhirnya mendengarkan dan terbukti kan.
Setelah beliau menjawab berkali-kali dalam paling.
Tidak satu tahun terakhir ini soal.
Bahwa beliau sama sekali tidak mengenal.
Dan pernah bersentuhan dengan PKI.
Kemudian angka survei-survei tentang orang.
Jadi menggerogoti presiden itu.
Justru hal-hal yang bukan.
Masalah ekonomi, bukan masalah pertumbuhan.
Bukan infrastruktur, bukan HAM.
Tapi masalah itu.
Iya, karena kan sekarang ini peningkatan politik identitas.
Kan Amartya Sen ada satu buku.
Khusus tentang itu bahwa memang sekarang ini.
Menguatnya politik identitas.
Dan itu digunakan di seluruh dunia.
Di tengah globalisasi, kenapa?
Karena orang berusaha mencari ruang secure.
Ketika tidak ada lagi batas di dunia ini.
Tidak ada lagi ruang privat, terus ke mana saya
Mesti berlindung, maka saya mesti berlindung kepada identitas.
Nah, identitas itu yang kemudian sekarang.
Muncul dan digunakan istilahnya.
Kalau di dalam propaganda politik ya.
Itu teknik yang terakhir.
Disebut tadi kan disebut juga teknik propaganda.
Artinya dia berusaha.
Untuk mempropagandakan kebohongan begitu.
Dan ini yang.
Kita sekarang lihat.
Dibumbui dengan identitas.
Jadi politik identitas yang menguat dengan.
Atau istilah yang mungkin lebih mudah.
Kebohongan yang nyata.
Nanti kita akan sampai ke sana, Mas Romi, tapi kita akan.
Resapi dulu, hayati dulu.
Lihat lagi bagaimana keresahan.
Presiden terakhir ini terkait dengan.
Presiden takut akan.
Ini disinya menarik, takut akan ketakutan.
Kita putarkan lagi.
Cuplikan pernyataan presiden tentang.
Politik ketakutan ala Gundurwo ini? Potensi besar anak-anak muda, para generasi muda hanya bisa muncul dan membesar jika didukung oleh ekosistem yang kondusif. Kita butuh.
Yang penuh dengan aura optimisme, bukan pesimisme, bukan inferiority complex. Kita yakin terhadap Indonesia maju, bukan Indonesia yang gelap, apalagi Indonesia.
Tidak ada seperti itu. Yang justru perlu diwaspadai adalah ada dari dalam negeri.
Anak-anak muda sendiri.
Anak-anak muda kita sendiri.
Ada yang menakut-nakuti.
Yang kita butuhkan adalah.
Yang kita butuhkan adalah.
Yang kita butuhkan adalah.
Kepemimpinan yang menumbuhkan.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik.
Genderuwo yang menebarkan ketakutan. Iya.
Ada yang tepuk tangan, ada yang hu.
Ada yang ketawa-tawa seperti Mas Romi.
Itu genuine atau
Drama saja, untuk hiburan saja?
Sebenarnya presiden tidak dalam posisi takut.
Cuman kan presiden ini kan orang yang sangat memahami.
Bahasa rakyat bawah ya.
Jadi kalau kita menggunakan bahasa.
Post truth era itu terlalu tinggi kan.
Ya pakai bahasa yang.
Padahal teorinya itu sebenarnya. Teorinya itu sebenarnya.
Karena kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh
Kubu Pak Prabowo adalah menggunakan.
Trump dari propaganda Rusia.
Yang dimulai dari tahun 2004.
Oleh Vladimir Putin pada waktu itu.
Ketika pertama kali Georgia.
Dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri.
Sebenarnya dua pada pokoknya.
Yang dia lakukan. Pertama adalah.
Propaganda of fear, jadi membangun propaganda.
Ketakutan seperti Anda lihat misalnya, Budi.
Ketika Prabowo mengatakan.
indonesia akan bubar dua ribu tiga puluh
Kemudian yang kedua.
Itu adalah obvious lies.
Mobil Neno Warisman dibakar.
Padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Padahal nggak pernah ada tipis-tipis ATM.
Jadi harga-harga naik.
Padahal 2 bulan berturut-turut.
BPS mencatat deflasi. Ini kan obvious lies.
Nah, dua teknik ini.
Beberapa pertarungan politik.
Di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen.
Lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya.
Ini juga dengan teknik yang sama. Trump menang.
Meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Jadi oke kalau.
Politik ketakutan yang dikhawatirkan oleh presiden.
Politik genderuwo dengan bahasa masyarakat tadi.
Itu dilakukan oleh.
Kubu Pak Prabowo untuk meniru.
False apa dengan teori Anda yang.
Canggih itu di Indonesia.
Kalau Anda pernah lihat film.
Our Brand is Crisis yang mainnya.
Sandra Bullock. Nah, itu dia menjual.
Yang sebenarnya sudah hampir tidak berprospek.
Itu justru digunakan sebagai brand. Jadi.
Ketika rakyat itu.
Dihadapkan kepada krisis.
Ketegangan, maka yang dibutuhkan.
Pemimpin yang kuat, yang berlatar.
Yang memiliki ketegasan, yang kasar.
Seperti yang dibangun oleh Bolsonaro.
Nah, itu yang juga dilakukan saat ini.
Jadi yang menakuti adalah kubu oposisi.
Kubu lawan Pak Jokowi. Harus Betul dibuat itu ya? Suasana. Oh,
Itu analisa kita. Karena memang.
Lawan politik Pak Jokowi yang tinggal kubu Pak Prabowo.
Tidak ada yang lain lagi. Jadi memang.
Yang dibuat sekarang adalah suasana yang menakutkan.
Sehingga dibutuhkan pemimpin yang kuat.
Untuk mengatasi persoalan-persoalan yang menakutkan itu.
Apakah ketakutannya itu real atau fata morgana?
Mas Eka akan saya tanya, tapi usai jeda berikut.
Lebih asik ya, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, tadi Ketua Umum P3 sudah menjelaskan.
Politik ketakutannya apa?
Apa yang ditakuti dan siapa
Yang menakut-nakuti sudah clear sekali.
Nggak perlu saya jelaskan lagi, Mas Romi.
Tadi sudah secara panjang lebar, tapi saya mau tanya Mas Eka.
Ketakutannya presiden itu.
Cukup beralasan atau memang dibuat-buat saja?
Kan banyak juga orang yang.
Pengen dapat simpati.
Mungkin atau pengen justru mendapatkan.
Pujian dari ini, bagaimana?
Kita melihat bahwa apa yang terjadi.
Pada akhir-akhir ini kan sebetulnya.
Ini dua genderang yang.
Genderang politik yang saling bersaut-sautan.
Politik ketakutan, kalau saya sih mengatakan itu.
Bukan politik ketakutan. Apa tuh, Mas?
Bedanya apa? Artinya bahwa ketika.
Politik ketakutan sudah berbicara tentang substansi.
Substansi. Apa
Yang ingin disampaikan, pesan utama.
Apa yang akan dibangun seperti apa.
Tapi ketika berbicara.
Tentang narasi ketakutan sebetulnya kita.
Berbicara tentang sebenarnya metode.
Untuk bisa menyampaikan.
Tadi sudah dijelaskan ketika ada.
Narasi ketakutan dari alat.
Trump, kemudian harus dibalas juga dengan.
Yang ini bagi.
Saya secara khusus.
Dapat dikatakan ini sebuah.
Sebuah era di mana.
Tidak ada pendidikan yang.
Yang sebenarnya harus dididikan.
Tentang arti demokrasi di sini.
Ketika berbicara tentang kekuasaan ya.
Antara dua pihak yang saling berebut.
Dan akhirnya yang terjadi apa?
Rakyat yang justru akan menjadi objek.
Tapi curhatnya presiden beralasan nggak, Mas Eka?
Ketakutan presiden beralasan nggak?
Genderuwonya ala presiden tadi beralasan nggak? Memang.
Memang itu ada di depan mata kita.
Atau memang itu cara meng counter?
Dapat dikatakan sebetulnya itu hanya sebagai sebuah reaksi.
Ketika pihak penantang melakukan.
Ada reaksi Y.
Itu dalam sebuah konteks.
Tapi permasalahannya adalah.
Apakah kita memang akan membangun sebuah sistem politik
Yang berdasarkan ketakutan.
Di dalam konteks semacam ini.
Kekuasaan yang dilakukan bukan dalam.
Kekuasaan yang jangka panjang.
Yang dididik di sini bukan dididik.
Kesejahteraan dalam jangka panjang.
Tapi justru ini hanya pendek pendek saja.
Pendek-pendek saja. Artinya bahwa kalau misalnya itu sudah hilang.
Kalau nanti timbul lagi pasti akan direaksi lagi.
Dalam arti tertentu.
Dalam tanda kutip.
Tapi dalam terminologi komunikasi politik.
Khususnya budaya dan bagaimana persepsi masyarakat.
Terminologi politik ketakutan seperti yang.
Dikatakan Mas Romi tadi memang ada.
Dan punya dampak nggak, Mas Eka? Ada. Dan.
Pasti akan mempunyai dampak ketika.
Dengan kemenangan-kemenangan politik yang telah.
Dilakukan oleh beberapa.
Pemerintahan yang berhasil.
Itu dikatakan sebagai sebuah tesis.
Yang sudah valid.
Apakah kita perlu mencontoh?
Tesis tesis semacam itu.
Oke, untuk kondisi saat ini di Indonesia.
Indikasinya sudah masuk belum?
Bahwa apa yang diresahkan presiden.
Masuk dalam indikasi-indikasi itu.
Apa masih jauh panggang dari api, Mas Eko?
Saya katakan belum. Belum. Belum katakan.
Artinya apa? Ketika berbicara tentang
Artinya bahwa itu selalu diulang.
Selalu diulang, selalu diulang, dan akhirnya.
Menjadi sebuah kebenaran.
Yang diakui oleh masyarakat.
Tapi sebetulnya yang saya mau katakan adalah bahwa.
Sebetulnya sesuatu yang.
Seperti itu ngapain harus dilanjutkan?
Sebuah sistem yang.
Dalam tanda kutip falsehood.
Ketika harus dilawan.
Maka pasti akan menghasilkan sebuah demokrasi.
Dan Anda lihat ini saling melawan dengan falsehood tadi?
Mas Romi, nggak ada cara lain?
Apa melawannya dengan cara falsehood ini? Memang kan.
Presiden dianggap sebagai false.
Pertama adalah high volume multi channel.
Jadi selalu langsung masif.
Tanpa dilakukan pengecekan langsung tersebar.
Ke seluruh Indonesia, bahkan seorang.
Konvers di hadapan publik.
Itu kan katanya tertipu semua.
Itu tertipu semua atau memang itu sistematis?
Kalau dilihat dari metodenya.
Sistematis, tetapi kan boleh saja.
Mereka juga mengatakan bahwa mereka juga tertipu.
Karena ada yang kedua.
Yang kedua adalah.
Karena yang kedua itu harus cepat.
Harus continuous dan berulang-ulang.
Jadi sudah multi channel lewat YouTube,
Semua channel dikeroyok, jumlahnya masif.
Online-nya ditebar ke mana-mana.
Bahkan termasuk online yang dibikin sendiri.
Websitenya, kemudian dia dilakukan.
Berulang-ulang begitu. Kemudian yang ketiga.
Nggak konsisten nggak apa-apa, begitu kemudian salah.
Ya sudah bilang enggak gitu aja.
Terus nggak ada komitmen kepada realitas.
Sama sekali. Bahwa bahkan kalau kebohongannya.
Itu nyata sama sekali.
Misalnya kemudian mengatakan bahwa kalau saya berkuasa.
Tidak akan ada impor, mustahil.
Nggak ada satupun negara di dunia ini yang tidak impor kok.
Begitu. Jadi itu kan mustahil.
Tapi nggak apa-apa, memang itulah ciri teknik propagandanya.
Kalau tadi kata Mas Eka harusnya.
Dijawab dengan positif sehingga publik juga punya apa.
Antibiotik dan antivirus yang baik.
Untuk melawan tadi falsehood tadi kata Anda.
Tapi secara psikologis.
Orang tidak memiliki waktu yang cukup.
Untuk melakukan verifikasi terhadap.
Apa fakta yang benar? Karena menyebarkan
Hal yang salah berulang-ulang hari ini.
Dengan era yang disebut sebagai
Post truth oleh para komunikator politik.
Ahli-ahli ilmu komunikasi politik sekarang disebut.
Kebohongan yang disampaikan berulang-ulang.
Dengan cara yang meyakinkan.
Itu akan lebih dipercaya daripada kebenaran.
Nah, orang untuk memverifikasi kebenaran.
Butuh waktu, tapi menyebarkan kebohongan.
Nggak butuh waktu.
Jadi ini cara yang tepat menurut Anda? Dengan cara
Attacking ala genderuwo, ala sontoloyo.
Ya, itu yang paling tepat karena kan the best defense is attack kan gitu.
Jadi memang menyerang balik.
Itu adalah cara yang paling efektif.
Yang kedua, memutuskan.
Karena dia high volume.
Kemudian multi channel, maka diputus.
Cara memutusnya bagaimana? Orang-orang yang
Melakukan penetrasi berita bohong ini.
Tidak bisa semua, karena kalau diproses semua.
Terlalu banyak. Maka kemudian harus dilakukan.
Harus diproses secara hukum.
Mas Eka, membangkitkan Gondruwo.
Dari dunia mistik ke dunia politik itu.
Oleh presiden dengan Sontoloyo.
Dan teman temannya gitu ya.
Itu sukses menurut Anda cukup?
Punya dampak nggak berhasil untuk paling tidak.
Melawan falsehood, kebohongan yang tadi.
Diklaim oleh Mas Romi.
Menurut Anda atau buang-buang waktu saja?
Dalam konteks jangka pendek.
Boleh dikatakan itu bisa.

Tetapi dalam pengembangan sistem demokrasi.
Di Indonesia itu justru akan membuat.
Saya mau menyatakan bahwa.
Di dalam sebuah sistem.
Demokrasi yang baik adalah.
Rasionalitas, demokrasi yang rasional.
Itu yang harus dibangun.
Maka yang terjadi apa? Yang terjadi adalah.
Bahwa narasi narasi di sana.
Bukan narasi narasi yang sifatnya demonstratif.
Artinya bahwa di situ hanya.
Mengingkari dan sebagainya.
Tetapi justru yang harus dibangun adalah narasi.
Narasi narasi yang deliberatif.
Atau narasi narasi yang forensik.
Narasi deliberatif adalah yang membangun.
Pertimbangan-pertimbangan rasional pemilih.
Dalam hal ini.
Jika kedua pihak.
Dalam hari ini adalah petahana.
Dan para penantang ini.
Selalu akan melakukan proses.
Pengulangan-pengulangan yang sifatnya demonstratif.
Akan tidak produktif.
Paracetamol saja tidak menyembuhkan, cuma paracetamol kalau demam panas.
Paracetamol.
Penyakit aslinya gitu. Kalau di
Itu hanya paling hanya seminggu 2 minggu selesai.
Kemudian bisa jadi 2 bulan kemudian.
Situs politicofact.com itu memiliki Trumpometer.
Untuk menguji apakah Trump itu bohong atau benar.
Iya, Trumpometer. Anda bisa cek sekarang.
Nyatanya Trump yang menang.
Jadi memang politik.
Dan Anda khawatir itu akan terjadi di Indonesia?
Sekarang dijalankan.
Ini yang sekarang dijalankan.
Makanya kita juga harus merespon.
Kecuali mereka berhenti dengan teknik propaganda itu.
Tetapi sebagai sebuah strategi karena ini cukup berhasil di beberapa tempat.
Kan mereka juga nggak salah juga sebagai seorang politisi untuk melakukan teknik itu.
Tapi apa bedanya?
Saya setuju itu kemudian mendegradasi intelektualitas publik dan tidak memberikan pendidikan politik.
Tetapi kan kita juga berhak untuk melakukan defense.
Jadi ketika presiden mengatakan adanya politik genruwo.
Itu sebenarnya istilah bahasa rakyat untuk propaganda of fear.
Karena kalau kita jelaskan propaganda ketakutan, itu apa itu propaganda?
itu menjelaskan lainnya
Anda juga setuju itu lebih diterima masyarakat?
Bahasa-bahasa genderuwo, bahasa-bahasa.
Itu melakukan jawanisasi.
Jawanisasi dalam konteks istilah-istilah yang bisa dipahami.
Artinya bahwa sebetulnya ada label label tertentu yang justru sebetulnya bermasalah.
Oh, bohong berarti.
Oh, genderuwo tuh kayak gini.
Pada komunitas-komunitas tertentu iya.
Pada komunitas komunitas tertentu iya.
Tetapi pada komunitas komunitas lain itu mungkin pasti akan melakukan pertanyaan pertanyaan lagi.
Oke, kita akan bahas bagaimana jawaban-jawaban juga.
Dari pihak oposisi menanggapi gondoruo-gondoruo yang dipanggil kembali oleh presiden.
Dari dunia mistik ke dunia politik.
Kita akan bahas.
Usai jeda tetap bersama kami.
Banyak, terutama di media sosial, Mas Romi dan Mas Eko.
Kak, kenapa sih presiden
Ini komentar publik ya.
Kenapa sih presiden itu begitu ketakutan dengan politik ketakutan?
Bahkan sampai menyebut itu politik genderuwo.
Itu kan hanya kritik kritik biasa gitu.
Itu sebaliknya perlu ditanyakan.
Kenapa masalahnya dengan presiden menyampaikan dengan bahasa rakyat?
Tentang propaganda politik yang tekniknya sedang dijalankan.
Artinya bahwa ini sebuah propaganda politik.
Bahwa kebohongan yang dilakukan berulang-ulang dalam bentuk propaganda yang terus.
Disampaikan kepada publik melalui berbagai medium, melalui berbagai channel.
Itu harus dibuka kepada publik.
Bahwa ini sebuah teknik gitu loh.
Ini bukan sebuah kebetulan politik.
Tetapi ini desain, ini teknik, ini hasil konsultansi.
Serius sekali loh Mas Romi.
Jadi bukan hasil dari apa kedewasaan masyarakat sipil untuk mengkritik presiden.
Atau kedewasaan.
Presiden sangat terbuka untuk mendapatkan kritik.
Bahkan saya pun juga beberapa kali kesempatan tentu sebagai partai koalisi kalau mengkritik.
Tentu ketika kita bertemu, Pak, tolong jangan begini, tolong jangan begini.
Tetapi pada saat yang lain kan kita juga melihat bahwa kebohongan yang disampaikan itu terlalu bombastis.
Dan ini bukan sebuah kebetulan, ini sebuah desain.
Karena dilakukan repetitif.
Salah satu ciri dari teknik obvious lies ini adalah dilakukan secara berulang-ulang.
Karena psikologi masyarakat ketika menerima informasi itu ada semacam laziness.
Ada semacam inersia.
Jadi ketika Anda pertama kali mendapatkan informasi, first impression itulah yang dianggap benar.
Propaganda lain yang berusaha untuk meluruskan, butuh berkali-kali propaganda untuk meluruskan ketimbang first impression yang Anda dapatkan.
Nah, ini yang dimanfaatkan ruang kosongnya.
Padahal menyebarkan kebohongan itu lebih cepat daripada memverifikasi benar atau tidak.
Misalnya contoh, ketika kemarin Agus Maftuh Abi Jibril.
Duta Besar Arab Saudi menerbitkan surat.
Kemudian ini salah satu contohnya lain.
Contohnya misalnya, lihat Mas Romi, ketika saya posting bagi yang bertanya tentang status Habib Rizieq.
Ini penjelasan Dubes.
Tapi kemudian ini nggak usah disebarkan karena itu palsu.
Tanda tangannya berada di bawah cap.
Kalau itu tanda tangan asli nggak mungkin di bawah cap.
Nah, ini kan sebuah false evidence.
Karena kemudian Agus Waftu mengatakan.
Itulah untuk membackup bahwa ini hoax, ini palsu.
Untung Agus Mahfud segera mengatakan bahwa itu betul dari saya.
Tetapi itu memang cetakan tanda tangannya itu apa adanya dari software.
Itu yang menurut Anda bukan kritik, bukan serangan politik biasa.
Ada sesuatu desain untuk menakut-nakuti.
Mengkritiknya udah kelewat batas nggak?
Bohong, hoax, atau masih dalam taraf yang sehat sekali buat demokrasi?
Pada akhir-akhir ini ya kita bisa lihat ada beberapa lebih banyak ya.
Lebih banyak pada kritik yang sebetulnya tidak berbasis dengan data yang tepat.
Sebetulnya itu yang bisa harusnya dibangun.
Sebuah kampanye yang baik kan tidak harus kampanye.
Kampanye positif tapi juga kampanye negatif.
Artinya bahwa dia bisa melakukan perang data.
Perang data itu ya.
Perang data, bukan perang istilah.
Antara Sontoloyo dengan Boyolali dan Budek dan sebagainya itu.
Artinya bahwa yang dibangun itu adalah mengajak masyarakat atau mengajak para pemilih untuk bisa secara rasional untuk bisa menilai bahwa data ini cukup.
Itu sudah cukup meyakinkan, cukup valid untuk dikatakan sebagai sebuah kebenaran.
Permasalahan lain adalah bahwa di dalam sebuah proses kampanye politik, perang narasi itu dimungkinkan.
Dan pasti akan ada.
Tetapi dalam perang narasi, narasi kan tidak harus dalam arti tertentu harus antara attack dengan attack.
Atau attack dengan defending dan sebagainya.
Artinya bahwa saya berangkat dalam sebuah pernyataan.
Apakah pemilih atau apakah masyarakat selalu berada pada situasi yang bodoh atau dalam situasi yang tidak terpelajar.
Artinya bahwa mereka juga punya rasionalitas yang seharusnya diangkat di dalam konteks perbandingan wacana-wacana data yang. pasti menerima
Anda yakin masyarakat kita sudah seperti itu kan?
Kata Mas Romi, Donald Trump saja bisa menang dengan kebohongan tadi katanya.
Sampai 11%. Maka itu ekuivalen dengan tingkat rasionalitas pemilih.
Bagaimana pemilih melihat data demi data, narasi demi narasi kemudian dibangun?
Artinya bahwa kita juga tidak, artinya begini.
Saya bisa mengatakan bahwa pemilih juga bisa dibentuk.
Artinya bahwa untuk lebih mencerdaskan masyarakat itu juga bisa dimungkinkan.
Daripada hanya sekedar soal membodohi dengan berbagai macam interpelasi yang.
Bagaimana dengan data-data seperti ini atau narasi seperti ini boleh dimunculkan dulu ketika mungkin Fadli Zon merespon politik genderuwo dengan hal yang cukup menarik.
Boleh kita tampilkan?
Apa yang direspon oleh Fadli Zon setelah ini mungkin bisa disiapkan bagaimana quote Prabowo dan quote Jokowi terkait dengan isu-isu data tadi kata Mas Eka.
Oke, boleh di.
Oke, ini sudah, ini ada genderuwo di istana katanya.
Seram berewokan mukanya, kini sudah pandai berpolitik, lincah manuver strategi dan taktik.
Ada gendruwo di istana menyebar horor ke pelosok negeri, meneror Ibu Pertiwi.
Justru genderuwonya Mas Romi, kata Fadli Zon, ada di istana.
Ada lagi halaman berikutnya?
Oke, ini memang kita harus menantikan wajah Fadli Zon dulu sebentar.
Ada genderuwo di istana.
Ada genderuwo di istana, tak semua orang bisa melihatnya kecuali yang punya indera istimewa. Makhluk halus rendah strata, menakuti penghuni rumah penguasa, berubah wujud kapan saja, menjelma manusia, ahli manipulasi, tipu sana, tipu sini.
Ya, saya melihat justru apa yang disampaikan ini kan kebalikan.
Firehosing of falsehood ini adalah melakukan salah satu cirinya adalah no commitment of consistency.
Ini bagian dari
Ini bagian dari non konsistensi.
Di mana salahnya? Apa yang tidak konsisten?
Yang melakukan teknik ini mereka, tapi mereka justru berbalik menuduh ini, kan begitu.
Jadi itu biasa saja.
Ketika dulu Putin ditanya pertama bahwa tidak akan ada serangan ke Ukraine, bahwa yang pakai seragam hijau-hijau itu semua adalah turis gitu.
Beberapa minggu kemudian dia mengatakan itu memang tentara Rusia. Jadi
Kayak nggak ada salah aja dia mengatakan begitu.
Jadi ini juga biasa juga.
Ada perang data juga Mas Eka, seperti Mas Romi juga tadi sudah katakan bahwa sebenarnya perang narasi dan perang data itu memang sangat diperlukan untuk kompetisi politik seperti saat ini.
Ya, ini kita buka dulu komentarnya calon presiden Prabowo Subianto.
Saya baca verbatim ya Mas Romi dan Mas Eka.
Kita melihat sekarang adalah keadaan yang saya sebut keadaan paradoks, keadaan yang janggal setelah 73 tahun merdeka, yang kaya hanya segelintir, dan ini bukan saya karang, bukan angkanya Prabowo.
Ini pakai data.
Salah satu teknik yang digunakan.
Digunakan dalam metode ini adalah menyajikan fakta secara parsial.
Dia tidak mengatakan bahwa 32 tahun itu yang.
Betul.
Ini angka yang diambil dari Cap Gemini.
Dari Capgemini.
Dan Capgemini merujuk kepada angka OJK.
Itu betul angkanya.
Tapi yang dia tidak akui adalah bahwa 32 tahun itu yang membuat seperti ini dari 73 tahun itu mertuanya.
Itu yang dia tidak ungkap.
tapi tidak ada yang salah dengan data
Tapi bagaimana kita lihat Presiden Jokowi membalas narasi atau data dari Prabowo Subianto ini.
Nah, ini Presiden minggu lalu kalau tidak salah Mas Romi dan Mas Eka.
Itu tentu saja Pak Prabowo ya kemarin ya.
Sekarang di 9,8.
Sudah satu digit sekarang ini.
Kita berusaha.
Terus tapi dengan angka-angka.
Jangan kalau ngomong kan mudah.
Mas Eka, gimana Anda lihat berbalas pantun dan data antara dua calon presiden?
Itu akan lebih menarik daripada berbalas pantun antara Sontoloyo sama Tampang Boyolali.
ini lebih menarik ya
Artinya kalau saya mengatakan model-model semacam ini adalah sebetulnya adalah model-model pembelajaran dalam konteks demokratisasi. Ini masuk substansi apa politik
Artinya adalah bahwa yang.
Yang diserang adalah data.
Karena orang ketika orang melakukan interpelasi, ketika orang melakukan pelabelan, dia sudah melakukan produksi pengetahuan.
Dan produksi pengetahuan itu nanti akan diproduksi, reproduksi lagi oleh tingkat massa yang lebih bawah.
Sehingga jika ada konflik di atas, maka yang terjadi apa? Ketularan ke bawah.
Sebetulnya itu bukan itu kan yang nanti akan digarisbawahi dalam demokrasi Indonesia.
Artinya adalah bahwa sebetulnya masyarakat sebetulnya kan jika disampaikan dengan data data yang sebetulnya bisa saling diperbandingkan.
Kemudian mereka antara satu perspektif dengan perspektif yang lain bisa didialogkan.
Saya kira itu akan bisa menghantar masyarakat untuk memilih.
Ini loh calon yang sebetulnya lebih layak untuk dipilih.
Hidup pas-pasan meskipun tadi Mas Romi tidak menyanggah datanya, cuma datanya harus diverifikasi dengan.
Dilihat apakah kita mau menyebut gelas yang setengah terisi air itu setengah kosong atau setengah terisi.
Ini kan sebenarnya cuma pola perspektif dan komunikasi publik yang bagus.
Dan yang kedua juga harus diluruskan.
Yang dimaksud pas-pasan seperti apa?
Karena terminologi yang kita selama ini gunakan sejak zaman Orde Baru adalah keluarga prasejahtera.
10%, 20%, 30%, 40%.
Dan kalau digunakan angka itu, istilah pas-pasan itu juga tidak tepat.
Karena kemudian yang didefinisikan sebagai pas-pasan itu dengan angka pendapatan berapa.
Karena kalau kita berbicara definisi angka kemiskinan, betul kata Pak Jokowi sekarang sudah single digit.
Dan itulah yang kemudian kita sebut sebagai butuhnya intervensi negara untuk membantu mereka.
Tetapi tidak berarti bahwa yang hampir miskin juga tidak dibantu.
Oke. Tapi bukan berarti data itu salah kan?
Data ini ya bias ya karena kualitatif dia penilaiannya kan.
Dalam konteks itu substansi apa sensasi menurut Anda?
Menurut saya sensasi.
Karena hiperbolisme data yang dia gunakan.
Hiperbolisme data, sensasi seperti itu punya dampak nggak, Mas Eka?
Jika memang terus menerus diproduksi oleh para elit kita termasuk dengan kata-kata idiom-idiom genderuwo dan kawan-kawannya dari dunia mistik kemudian dihadirkan di dunia politik.
Kita akan bahas dampaknya buat rakyat kita di kampanye kali ini.
usaha jadwal riku tetap bersama kami

Kita masih membahas ketakutan akan politik ketakutan.
Ini menarik juga apa diksi dan frasenya.
Tapi kita ada kritik Mas Romi dan juga Mas Eka dari kubu oposisi.
Kenapa sih Presiden Jokowi kok terus memproduksi idiom-idiom yang sontoloyo lah,
Kemarin ada Gondoruo lah.
Beberapa hal juga kemudian ini punya.

Punya dampak yang cukup buruk bagi kepresidenan, bagi sosok Jokowi dan juga bagi masyarakat.
Kita dengarkan dulu Mas Romi pendapat dari kubu oposisi berikut ini.
Politikus Sontoloyo itu adalah politikus yang berjanji sama rakyat.
Lalu setelah berkuasa dia tidak menepati janji, itu sontoloyo bagi saya.
Tadi berarti presiden marah karena respon soal kebohongan kemarin.
Direspon seperti menepuk air di dulang, terpercik muka sendiri.
Atau alias maling teriak maling.
Presiden sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan tentu harus menggunakan diksi yang santun, yang sopan ya.
Jangan menggunakan, ini kan kalau kata kamus besar bahasa Indonesia ini makian.
Berbahaya kalau presiden sudah memaki. Bagus.
Dalam situasi Masih tambah lagi kalau.
Dan ini menambah kekisruan.
Tuh, nambah kekisruhan. Harusnya presiden pakai diksi yang sopan dong ya.
Sebenarnya Sontoloyo itu tidak merupakan makian karena Sontoloyo itu tukang angon bebek.
Kalau dalam bahasa Jawa.
Jadi itu bukan makian sama sekali. Mas Eka pasti tahu lah itu.
Jadi itu bukan makian.
Bahkan Bung Karno di buku Di Bawah Bendera Revolusi ada satu tulisan beliau yang judulnya Islam Sontoloyo.
Yang beliau pada waktu itu mengkritik orang-orang Islam yang berlindung di balik determinisme bahwa kita ini memang sudah nasibnya dijajah.
Itu nggak benar itu memaknakan agama seperti itu.
Maka kemudian diistilahkan orang-orang seperti ini sebagai Islam Sontoloyo.
Yang kemudian berlindung ketidakmampuannya di balik agama begitu.
Karena itu ketika presiden menggunakan diktum Sontoloyo, Gendruwo.
Sebenarnya beliau lebih ingin menjelaskan kepada masyarakat paling bawah.
Apa sih sebenarnya yang sedang dilakukan?
Dan presiden memang ahlinya menggunakan diksi-diksi yang memang dimengerti oleh masyarakat bawah.
Karena memang beliau hidup dari bawah.
Membuat kekayaannya juga bukan karena warisan orang tua.
Bukan karena anaknya konglomerat atau mantunya pejabat begitu.
Sehingga beliau tahu betul dalam kapasitasnya sebagai marketer, sebagai mebler gitu ya.
Keliling dunia itu bertemu dengan berbagai masyarakat.
Dan beliau harus menjelaskan kepada masyarakat ini sebagai bahagian dari bahwa setiap berita itu harus ditabayun.
Bahwa setiap berita itu harus diklarifikasi.
Ini bentuk tabayun dan klarifikasi.
Ini bentuk klarifikasi dan tabayunnya.
Sehingga jangan kemudian setiap ada orang yang menakut nakuti itu dipercaya bahwa itu akan terjadi.
Seperti 2030 akan bubar.
Kemudian tidak akan pernah impor.
Itu sepertinya, oh berarti impor menjadi sesuatu yang menakutkan.
Jadi ini cara presiden dalam bahasa komunitik.
Yang paling bawah itulah yang mudah dimengerti.
Kalau kemudian oke lah misalnya terminologi Sontoloyo atau Gendruwo itu bahasa Jawa misalnya begitu.
Yang kedua, bahasa Gendruwo, bahasa Sontoloyo ini kan sudah menjadi bahasa nasional.
Karena kan bahasa Indonesia itu kan serapan dari bahasa daerah juga banyak sekali.
Apalagi banyak film-film sejak zaman Susana yang menggunakan diksi genderuwo.
Ini sebenarnya bahasa yang bagi presiden sangat mudah sekali disampaikan dan dimengerti.
Bagi presiden sangat mudah dimengerti oleh masyarakat.
Bagi rakyat sangat mudah dimengerti, tapi punya dampak positif negatif.
Kalau saya sih lebih melihat dampak pembodohan.
Dan dampak degradasi rasionalitas publik.
Istilah istilah tadi memang sudah berada di dalam konteks masyarakat.
Terus kemudian petahana coba untuk mereaktualisasikan.
Dalam bentuk yang lebih kontekstual.
Tapi permasalahannya adalah tanggung jawab sosial dari masing-masing elit.
Baik itu dari petahana maupun dari penantang.
Ketika dua elit ini saling berebut kekuasaan satu sama lain.
Maka yang terjadi apa?
Masyarakat akhirnya hanya penonton saja.
Masyarakat gagal untuk berpartisipasi secara aktif dalam membangun Indonesia itu sendiri.
Dan ketika itu terjadi kegagalan.
Dan itu hanya dimiliki oleh segelintir orang.
Tapi kalau Sontoloyo, memakai diksi Sontoloyo.
Apa yang akan terjadi dalam
Ini komunikasi yang dipakai oleh presiden untuk tadi tabayun, klarifikasi.
Tapi apa yang bisa punya dampak apa di masyarakat?
Apakah masyarakat juga akan memakai kata kata yang sama misalnya?
Atau seperti apa?
Apalagi kalau misalnya itu diartikulasikan oleh elit.
Yang harusnya menjadi role model.
Dan akhirnya itu diartikulasikan lagi oleh media.
yang bisa diartikulasikan oleh elit
Nantinya akan mempunyai dampak setting kepada agenda publik.
Ya pasti akan mempunyai resonansi ke masyarakat.
Olok-olok, mockery istilahnya.
Dalam arti bahwa politik itu hanya sebagai sebuah tontonan.
Itu akhirnya membuat masyarakat hanya sebagai penonton saja.
Bukan sebagai pelaku aktif dari demokrasi itu sendiri.
Ketika mereka aktif hanya pada waktu pemilu saja.
Ketika sudah di luar pemilu, ya sudah, silahkan.
Anda hidup sendiri dan kita berada di dalam konteks kekuasaan yang sudah kita rebut bersama sama sebelumnya.
mas romi benar gak
Sebenarnya politik ini kan memang tontonan.
Kalau enggak ya kita bicara malam ini kan jadi tontonan juga kan.
Jadi politik itu tontonan, tetapi juga menjadi tuntunan dan ujungnya adalah tatanan.
Jadi memang seperti itulah ketika pertama partisipasi publik diajak itu adalah dengan menjadikan politik sebagai tontonan.
Sehingga penonton merasa perlu untuk berpartisipasi.
Setelah dia berpartisipasi, maka kemudian politik itu lebih terarah, menjadi tuntunan.
Setelah itu ujungnya adalah sebuah tatanan.
Jadi bagi saya apa yang sekarang ini terjadi.
Kalaupun presiden melakukan pelemparan istilah atau diksi Sontoloyo, diksi genruwo.
Itu bahagian dari respons saja.
Dan respons yang wajar.
Masa kita disuruh diam terus setelah sekian tahun digebukin?
Ingat, Mas Budi.
Dari 2005, 2010, 2013 tidak pernah ada muncul isu PKI.
Karena ada partai politik yang mengusung presiden pada saat itu ketika menjadi calon wali kota Solo 2005.
Sekarang 2014 dia begitu berhadapan, langsung muncul narasi tentang PKI itu.
Artinya adalah bahwa ini sebuah artificial issue.
Isu yang memang dibuat.
Karena itu nggak mungkin dong kita diam saja misalnya.
Nah, Tapi itu cukup menggerogoti.
Isu PKI, isu kriminalisasi ulama.
Ya, kenyataannya kalau misalnya kita lihat di Sumatera Barat, di Jawa Barat sebagian ya.
Daerah selatan Jawa Barat ya, kemudian Tapal Kuda, kemudian Madura, Kalimantan Selatan misalnya.
Isu ini masih menjadi alasan.
Kenapa sih kok tidak bisa menerima Pak Jokowi?
Alasannya ini kan ada bau PKI.
Nah, itu masih ada muncul.
Tapi at least butuh ikhtiar untuk bisa meng counter attack apa yang selama ini dilakukan.
Dan itu sudah sebenarnya kita katakan terlalu terlambat.
Terlalu terlambat meskipun better late than never.
Kan begitu, lebih baik kita melawan sekarang daripada kita berdiam sama sekali.
Dalam konteks komunikasi politik hal ini cukup dimengerti nggak?
Bagaimana counter attack meskipun tadi punya dampak yang resonansi yang negatif tadi kata Mas Eka.
Bisa dimengerti nggak?
Bahwa ini menggerogoti atau.
Lagi-lagi Anda tetap setuju bahwa ini ketakutan-ketakutan yang sebenarnya nggak perlu lah.
Publik juga akan cerdas.
Kok publik bisa punya nalar dan akal sehat sendiri untuk bisa memilah milih mana yang benar, mana yang bohong, mana yang salah, mana yang benar.
Artinya sampai April, kalau saya mengatakan masih ada waktu untuk berubah.
Artinya bahwa bukan politik politik yang sifatnya mockery, olok olok.
Tetapi lebih yang sifatnya rasional.
Diskurs yang lebih intelektual dan sebagainya.
Karena saya tetap percaya bahwa Indonesia masih mempunyai kemampuan untuk bisa memperbaiki dan semakin mengembangkan kualitas demokrasinya.
Meskipun tadi dikatakan datanya masih sekian banyak persentasenya masyarakat yang masih pendidikan di bawah.
Sebuah kualitas kampanye, sebuah kualitas narasi politik yang lebih rasional dan lebih substansial.
Sejauh ini masih substansi atau lebih banyak sensasinya?
2 bulan nih hampir nih kampanye Mas Eka.
Kalau saya mengatakan tidak banyak.
Artinya yang terjadi adalah saling maki.
Kalaupun itu ada perbandingan perbandingan data adalah perbandingan yang hanya sebentar saja.
Saya katakan, saya sepakat tadi dengan Mas Romi kalau misalnya itu hiperbola.
Artinya bahwa ya oke lah dikatakan kita harus menegasi sebuah data.
Tapi harus logis juga mengatakan bahwa datanya harus tetap dalam konteks metode yang benar.
Intinya dengan kondisi saat ini, pertarungan saat ini di bulan kedua dan masih 4-5 bulan lagi kalau tidak salah Mas Romi masa kampanye.
Dengan memakai strategi ini, apakah menurut Anda
Para calon kedua calon ini punya kapital politik yang besar gitu untuk bisa bertarung?
Dengan terus memakai strategi-strategi tadi kata Anda permukaan, idiom-idiom, sensasi-sensasi ini.
Menurut Anda itu bisa menjadi strategi yang sukses nggak, Mas Eka?
Atau ini nanti juga akan menjerumuskan mereka berdua?
Kalau saya sih akan mengatakan kedua pihak, baik itu petahana maupun penantang, untuk segera.

Seluruh proses kampanyenya dengan proses kampanye yang lebih rasional.
mengedihkan proses kampanye yang lebih rasional lebih deliberatif dan lebih bisa didialogkan semakin nanti

thankfully saya setuju
Tetapi problemnya adalah pihak lawan politik mungkin melihat demografi masyarakat kita tidak memungkinkan itu.
karena memang pemilih mayoritas masih berpendidikan sma kebawah

Dan mereka mengakui bahwa di situ keunggulan.
Prabowo di kalangan para intelektual dan akademisi.
Jadi untuk apa lagi nambah di situ?
Yang mereka butuhkan itu yang di bawah. Nah, yang di bawah itu.
Taunya bahasa simbolik. Maka
presiden selalu kan menggunakan bahasa simbolik
Jadi bukan nggak mau ya, tapi memang kebutuhannya itu.
Mungkin adalah itu, sehingga kemudian mereka.
Melakukan teknik ini terus. Nah, selama mereka menggunakan
Atau obvious lies ini, kebohongan yang
Nyata, ya kita akan melakukan counter attack.
Dengan cara yang memang digunakan untuk meng counter attack.
Jadi selama memakai strategi.
Itu lawan politik kita akan terus melihat.
Hal-hal serupa dalam media.
Masa dan ruang publik kita, Mas Eka. Jadi.
Tenang, Anda harus sabar lah paling tidak.
Apa impian Anda untuk mendapatkan
Kampanye yang deliberatif, apa tadi.
Dengan rasional. Dan satu catatan Budi.
Bahwa ini hanya reaksi. Sepanjang.
Tidak dipancing dengan aksi, kita tidak akan.
Menurut Anda, feeling Anda akan dipancing terus?
Oh iya, karena memang itulah.
The one and only chance. Jadi kita nggak punya kesempatan.
untuk dapat apa yang menjadi cita citanya artinya
Kecuali di sana akan menjadi lebih.
Martabat dengan memanfaatkan pertentangan data. kalau misalnya masyarakat Begitu.
Artinya ketika masyarakat.
Juga bisa menjadi wasit yang benar.
Artinya bahwa harus ditegur nih elit-elit.
Kampanye yang baik.
Dalam arti tentu di kalangan bawah juga pasti.
Akan ada ini kok reaksi bahwa.
Dengan konteks cacimaki, olok olok.
Yang kadang-kadang sudah.
Melebihi batas ini juga capek kok.
Masyarakat capek ya? Artinya.
Hiburan buat mereka justru semakin ramai semakin.
Itu semakin bagus Artinya gitu. Apa? Artinya.
Ya semakin kosong situasi.
Demokrasi kita kalau misalnya seperti itu.
Yang jelas itu akan terkoreksi ketika kemudian.
Ini dijalankan katakanlah misalnya satu bulan.
Ke depan, ternyata angka surveinya di sana.
Makin turun. Nah, itu akan dikoreksi.
Kalau kemudian angka surveinya makin naik, wah ini.
Ternyata benar nih Baik, saya juga harus koreksi.
Terkoreksi juga kita apa sudah.
Habis waktunya, terima kasih Mas Romi. Terima kasih.
Mas Eka atas perbincangannya.
Kami akan hadirkan ulasan topik serupa dengan.
Kubu Prabowo Sandi esok hari di layar.
Pemilu Terpercaya. Jadi Anda jangan khawatir, Anda.
Jangan ragu-ragu, kami akan segera kembali.
Usai jeda, tetap bersama kami.